Seorang tukang beca di Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Rela memperbaiki jalan rusak seorang diri dengan alat dan bahan seadanya.
Sudah 2 hari, Gufron melakukan tambal sulam di Jalan Poros Kecamatan.
Dekat menuju Kecamatan Karangbinangun.
Dengan membawa beca miliknya,
Sejak pagi, warga Dusun Keputran ini mulai memperbaiki jalan.
Dengan bermodalkan material bekas kerukan aspal, palu, dan solar.
Aksi Gufron ini tidak bermaksud ingin terkenal atau mendapatkan pujian.
Melainkan demi keselamatan putrinya yang bekerja di kota Lamongan.
Dirinya khawatir terjadi hal yang tak diinginkan pada putrinya.
Saat pulang kerja malam hari.
Kalau pulang malam, terus pas kebetulan itu anak saya yang lewat, susah.
Saya yang susah.
Kemarin anak saya juga kecelakaan.
Di Medan saya susah.
Gufron berharap pihak terkait segera turun tangan.
Memperbaiki jalan berlubang dan lampu penerang jalan umum yang rusak.